Atas nama seluruh prajurit TNI.
Mengucapkan penghargaan dan terima kasih.
Atas kebersamaan antara TNI dan rakyat.
Sehingga kita semuanya mampu melaksanakan tugas.
Menjaga keutuhan dan kedaulatan Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Kepada seluruh prajurit.
Saya ucapkan terima kasih.
Kasih jiwa juangmu.
Di mana pun kalian bertugas.
Mampu melaksanakan tugas bersama-sama rakyat.
Saya ingatkan bahwa TNI lahir dari rakyat.
Rakyat adalah ibu kandung TNI.
Maka TNI berjuang bersama-sama rakyat.
Untuk rakyat dalam menjaga keutuhan negara kesatuan Republik Indonesia.
Sekali lagi, saya bangga dengan kalian semuanya.
Selamat bertugas, selamat berjuang.
Dirgahayu TNI ke-72.
Bersama rakyat, TNI kuat.